Makasih ya, Pak. Ya, sama-sama. Makasih, Mas. Duh. Wah, hari ini. Wah, ini pasti gara-gara cincin batu.
Akik yang saya beli dari Pak Marmo. Duh, cincin ini benar-benar penglaris hebat. Aduh, hari ini cuma
Saya laku banget. Baru keluar sebentar, udah langsung ludes dibeli. Saya jadi bisa cepet pulang nih. Asik.
Ya nih ikannya, ikannya. Ayo dong Rafa, sayurnya dimakan sayang. Tadi kan udah.
Aku mau makan yang goreng aja, Mi. Kan baru sedikit.
Susah banget sih kalau suruh makan sayur protes wae.
Ya Allah, Pak Rete.
Berhenti, berhenti. Pak Rete, kalau main masuk rumah orang itu permisi, assalamualaikum, kayak nyelanang nyelonong.
Aja emang rumah saya pasar. Gak kira-kira Pak Rete nggak bisa menjadi Kita nih lagi dikejar-kejar jin.
Iya, jangan, Tante.
Bella tadi lihat sendiri, Tante.
Ayah tuh nggak bohong.
Oh, ada jin di luar.
Serem banget, Tante.
Malam ini aja.
Ini meminta tolong.
Demi Bella sama April ya udah tuh.
Kalian boleh nginep di sini.
Biar tidur sama tante ya.
Pak Rete nanti tidur di kamar.
Kamar mandi dong.
Pak Rete, daripada saya suruh tidur di teras.
Kayak bisi Pak Rete dicaplok kumaha.
Ya kan?
Ya udah gak apa-apa kamar mandi.
Sekalian disikatin ya Pak Rete ya.
Karbolnya juga ada di dalam.
Wah, pakai sapu nyeret.
Ih, cepret lamun aya naon.
Jinnya udah bener-bener pergi kan?
Nggak ada, udah nggak ada.
Iya ya, kayaknya udah nggak ada lagi deh ya.
Ini cincinnya Pak RT ya?
Ih, udah sana buang aja.
Saya udah gak mau pegang-pegang itu lagi.
Jangan kebiasaan suka beli barang-barang kayak begituan.
Segala batu akik.
Percaya aja bisa ngedatengin rejeki.
Tapi kan nggak semua batu akik.
Kebeneran aja saya ketiban pulung sial.
Nah, itu teh karena Pak Rete percaya sama barang-barang kayak begituan.
Udah, jangan ngomong kayak gitu ah.
Nih, Sekarang cincin ini Pak Rete bawa. Tuh, bagus, sudah pegang aja.
Saya mah gak mau ada barang-barang musyrik kayak gitu di dalam rumah saya.
Awas ya kalau dibawa masuk.
Jadi ka aing ieu teh.
Ya emang itu cincin Pak Rete.
Ih, kamanakeun ieu teh?
Johan kalau lagi tidur tiba-tiba.
Ada yang mau nggak ini siapa?
Enggak, Pak RT, enggak, Pak RT.
Gak rugi pokoknya kalau beli sama aku.
Penunggu batunya itu gangguin saya terus.
Masa sih, Pak RT?
Masa sih, orang saya di Jungjurigan.
Itu gak mungkin, Pak RT.
Saya yakin betul.
Gak ada cincin jualan saya itu yang ada penunggunya.
Lah ya buktinya saya digangguin.

Mas Marmo mesti tanggung jawab.
Lah ya kan itu kan cincin pembawa keberuntungan, kenapa dibalikin lagi sayang, Pak?
Beruntung buat siapa? Buat yang jual iya.
Waduh, itu ada jinnya.
Batunya tuh ada jinnya, ada penunggunya.
Pokoknya Mas Marmo harus tanggung jawab.
Makasih, Mas, ya.
Masih aja milih batu.
Pak, Pak. Ya, kok pergi sih? Sayang banget tuh.
Ini Mas ya.
Wah.
Bentar, Pak.
Makasih ya, Pak.
Ini pasti gara-gara cincin batu akik yang saya beli dari Pak Marmo.
Duh, cincin ini bener-bener penglaris.
Aduh, hari ini siomay saya laku banget.
Baru keluar sebentar.
Udah langsung ludes dibeli.
Loh, kok nggak bisa jalan nih?
Kok serem banget ya.
Wah,
Batu akik gua.
Eh, yang ada nih.
Aduh, kinclong pisan tuh ye.
Ya kalau batu akik kamu tuh kecil-kecil.
Itu batu apa jengkol?
Lu ya batu sebesar jengkol itu lebih mantep.
Rezekinya lebih banyak.
Lu asal tahu aja.
Semenjak gue pakai batu akik nih.
Rezeki gua mengalir bagikan air.
Gue.
Bisa dapat duit banyak.
Nah itu dia, gue lupa naruhnya di mana.
Semenjak gue pakai batu ini.
Gua menang undian.
Ada di rumah.
Kenapa nggak pake?
Ya gua nggak bisa denger.
Beuh, sama aja bodong.
Kamu mah kalah sama aku.
Kamu tuh baru HP.
Aku semenjak pakai batu akik ini.
Rezekiku tuh tambah banyak banget.
Dia tuh dapat beasiswa.
Loh ya berkat bapaknya pakai batu bacan.
Segede gaban kayak gini.
Ah, semprul kamu.
Siapa yang jawab ya?
Lah yang jawab aku.
Oh, giginya panjang banget taringnya.
Lepaskan cincin-cincin itu.
Tak taruh, tak taruh.
Cuma sepedanya doang.
Ih, aduh.
Lapar nih, pengen makan somai.
Udah, aku pengen lihat.

Sampai jumpa.